Aku gak mau.
Gak mau dengerin musik itu.
Aku sukanya denger musik keroncong.
Norak banget nih jin satu ini.
Ah, enggak, kita nggak main.
Biar Pangeran Jin aja yang beli ya.
Kamu maling rupanya ya?
Periksa, periksa, Pak Jun. Periksa, periksa.
Loh, ini punya istriku.
Ketahuan.
Pak.
Ini kan berhiasan.
Dari awal saya emang udah curiga.
Dia ini bukan orang baik.
Ah, sekarang Momi.
Harus minta maaf sama Pak Jun.
Kalau misalnya nggak ada Pak Jun.
Ini perhiasan Momi sudah amblas.
ini diambil sama si poh
ya ampun papi
Satu ini. Ya ampun, Popi. Mommy kan tadi lagi makan di dalam. Bentar.
Ada mobil tunggu.
Bawa ke kantor polisi.
Langsung aja, Pak.
Saya bawa sekarang, Pak.
Badanku terasa sakit.
Hati tidak tenang.
Punya anak bos.
Selalu bisanya menghilang terus.
Ini tidak adil, Bos.
Kenapa aku yang selalu kena sial?
Jangan teriak-teriak.
Pada bangun nih orang-orang.
Lagi ngapain sih masih di sini aja?
ngejar ngejar bang
makanya tobat dong
Ngejar gua. Makanya tobat dong.
Capek apa ngejar-ngejar Om Jin terus?
Badannya. Terus dapet dosa lagi. Mewek.
Tobat.
Bikin malu aja.
Aku mau tobat.
Nggak salah dengar nih, Bos.
Bos Jahil mau tobat.
Aku mau tobat.
Kalian ikut tobat ya.
Kalau misalnya Bos Jahil mau tobat.
Sama Jini juga.
Udahlah, tolongin aja.
Yang penting dia udah mau tobat.
Mau diterima tobatnya.
Aku gak mau.
Gak mau dengerin.
Aku sukanya denger musik keroncong.
Norak banget nih jin satu ini.
Ah, enggak, kita nggak main.
Biar Pangeran Jin aja yang beli ya.
Ya kan?
Susah banget sih mau tobat.
Aku percaya kok.
Gak boleh gitu.
Tahu kalau Om Jin nggak mau cari.
Biar aku aja yang cari. Jangan, jangan, jangan.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Ini karena Bos Jun aja nih yang minta, Om Jin mau nih.
Hartono, Hartono.
Jail benar-benar mau tobat?
Kalau gitu, Jinny bakalan laporin sama Raja Jin.
Tunggu, tunggu, Jinny.
Ini jangan marah dulu dong.
Om Jin dan Jun.
Itu sekedar taktik.
Setelah itu aku akan mendapatkan.
Kebetulan ada dia nih Honey Bunny Sweet.
Aku perlu bantuan nih, sayang.
Aku butuh kamu.
Wah, di mana ini?
Harus nyari lagu keroncong.
Yang penyanyinya Rudi Hartono.
Kak Raya kok ada di sini?
Jun, kamu dari mana aja sih?
Kamu punya barang antik nggak?
Karena ada tugas dari sekolah.
Tugasnya aneh banget.
Tugas pelajaran nyanyi.
Tugas apa ya?
Ada deh pokoknya.
Kamu punya kan barang antik?
Kasih dong ke Kak Raya.
Tapi disimpan di suatu tempat.
Namanya juga barang antik.
Sebentar lagi aku akan mendapatkan tekonya.
Okelah kalau begitu.
Oke lah kalau bak bak bak bak bak begitu.
Itu ada di sini.
Gombal gambil gembal.
Ki Gombal Gambil Gembal.
Tempat yang lain. Encok aku bisa kumat nih. Bangun, bangun, berdiri, berdiri. Berdiri. Ya.
Ya, diinjak lagi.
Ya. Maaf, Bos. Aduh, ayo ayo wae euy. Upin Ipin. Bantu aku. Apa bacanya nih? Bikin malu, makanya.
Sekolah. Aduh, nyesel aku nanya. Jangan sampai di gerbang doang. Sekolah tuh masuk kelas, belajar. Kalau sekolah dan
Keseringan modul. Madol. Ah, iya tuh. Modal buang-buang air. Kuping buka ya. Eh, udah baca, baca, baca, baca. Baca, buru. Undang-Undang Dasar Jin.
Bagus. Yang ngerti dong. Tulisannya kena deh.
Ilmu gua tuh lebih tinggi dari ilmu kalian.
Ini gara-gara kalian.
Akhirnya kita dilempar sama pangeran.
Ya, gara-gara bos juga.
Nggak bisa berbuat apa-apa.
Kita pulang aja ya, Bos ya.
Sampai jumpa.